Untuk kedua kalinya, Ahmad Dhani Kamis siang menjalani pemeriksaan di Mapolda Jawa Timur.
Dalam kasus ujaran kebencian dan pencemaran nama baik ini,
Ahmad Dhani mengaku keberatan atas penetapan tersangka oleh Polda Jawa Timur.
Ia menilai polisi tidak bekerja secara profesional dan meyakini bahwa kasusnya akan dihentikan.
Musisi Ahmad Dhani yakin jika kasusnya akan dihentikan atau di SP3.
Karena dinilai tidak memenuhi unsur pidana dalam pemeriksaan di ruang Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jatim.
Dalam pemeriksaan ini, Ahmad Dhani dan kuasa hukumnya mengajukan kepada penyidik tiga saksi ahli.
Yakni ahli ITE, ahli komunikasi, dan ahli hukum pidana.
Sementara kuasa hukum Ahmad Dhani meminta polisi bekerja secara profesional.
Selain mengalami persekusi dan pengusiran.
Penetapan tersangka musisi sekaligus politikus ini oleh polisi dinilai sangat terburu-buru.
Ini kita akan.
Menyodorkan ya, atau menyampaikan, memohon.
Agar kita diberikan kesempatan menyodorkan ahli.
Ahli berkaitan dengan pasal yang dituduhkan.
Sementara Polda Jawa Timur mempertanyakan upaya tim kuasa hukum Ahmad Dhani.
Mengajukan permohonan saksi ahli dalam pemeriksaan.
Menurut Kabid Humas Polda Jatim, pengajuan permohonan saksi ahli.
Seharusnya dilakukan saat yang bersangkutan diperiksa sebagai saksi.
Jika Ahmad Dhani keberatan dengan penanganan hukum dari pihak kepolisian,
Bisa mengajukan upaya pra-peradilan.
Tetapi Polda Jawa Timur sekali lagi menyatakan bahwa kita sudah masuk ke tahap yang namanya penyidikan.
Kenapa tidak dari awal yang bersangkutan membawa yang namanya saksi ahli?
Itu pada kasus ini yang dahulu ya kira-kira sebulan lalu yang bersangkutan masih dipanggil sebagai saksi.
Dalam pemeriksaan kasus pencemaran.
Nama baik dan ujaran kebencian, Ahmad Dhani dicecar 50 pertanyaan.
Menyangkut perkataan kurang pantas yang ia sampaikan dalam vlognya 26 Agustus 2018 lalu.
Ahmad Dhani kembali ditanya mengenai siapa orang yang dimaksud dalam rekaman tersebut.
Ya intinya kan siapa yang disebut idiot.
Saya tetap BAP pertama yang saya sebut idiot itu orang-orang yang di dalam ini, yang ada di dalam.
Maksud Mas Dhani itu orang-orang yang menghalang-halangi Mas Dhani.
Yang menghalangi saya keluar hotel itu yang tentu yang di dalam hotel.
Diketahui, kasus Ahmad Dhani dilaporkan oleh Koalisi Elemen Bela NKRI ke Polda Jatim.
Karena menyebut idiot kepada salah satu ormas.
Ahmad Dhani pun digugat karena dianggap telah melakukan fitnah dan menyebar kebencian.